Menjelang Idul Fitri, Bank Mega mengadakan program Mega Peduli dengan memberikan bantuan bahan pokok kepada yayasan sosial dan masyarakat yang membutuhkan.
Bantuan bahan pokok diserahkan secara simbolis kepada perwakilan yayasan di Gedung Menara Bank Mega Jakarta Jumat 22 April.
Program bantuan sosial oleh Bank Mega pada tahun ini mengusung tema Peduli dan Bangkit Bersama.
Tahun ini Bank Mega memberikan bantuan sebanyak 19.600 paket bahan pokok.
Direktur Utama Bank Mega, Kostaman Taib, mengatakan pemberian bantuan ini diharapkan dapat bermanfaat bagi masyarakat untuk menyambut Idul Fitri.
Jadi alhamdulillah, puji Tuhan, pada pagi hari ini Bank Mega kembali mengadakan acara Mega Peduli berupa pembagian sembako.
Yang kita laksanakan.
Di seluruh cabang dan regional Bank Mega di seluruh Indonesia.
Sebanyak 377 cabang.
Jadi pada tahun ini kembali kami membagikan hampir 20 ribu paket sembako senilai lebih dari 2,5 miliar rupiah.
Mudah-mudahan paket ini bermanfaat bagi yang membutuhkan ya, dalam rangka menyambut Hari Raya Idul Fitri.
Penerima bantuan sosial.
Program ini adalah yayasan dan masyarakat yang membutuhkan.
Yang berada di lingkungan jaringan kantor Bank Mega seluruh Indonesia.
Sejumlah perwakilan yayasan mengaku sangat terbantu dengan adanya bantuan ini.
Alhamdulillah kami dari warga sekitar, khususnya kami dari Masjid Al-Ijabah.
Setiap tahun menerima paket sembako dan ini sangat membantu kami sebagai warga.
Di mana saat ini juga sedang masih pandemi COVID ya, terus ini dan sangat membantu sekali.
Ya, merasa terbantu sekali ya bantuan dari Bank Mega.
Ya, Bank Mega semakin sukses, semakin bermanfaat untuk semuanya.
Penyerahan bantuan paket bahan pokok secara simbolis ini dilakukan serentak di kantor pusat.
Dan seluruh wilayah kantor Bank Mega yang terhubung secara virtual.
Bank Mega merupakan perusahaan di bawah CT Corp yang juga menaungi CNN Indonesia.